Kamu pergi ajar kamu. Tante, Tante. Dasar anak pembuat sial kamu. Tante, saya mohon, Tante, saya ingin ketemu sama Rani. Ah, nggak perlu. Omong kamu. Kok mereka berduaan ya?
Candy tuh emangnya di depan kita pura-pura baik.
Tapi sebenarnya hatinya tuh licik.
Aduh, nih, nih.
Ah.
Ih, ih, ih.
Udah nggak ada kan?
wih jam berapa nih

Minggir.
Hujan lagi.
Astaga.

Gimana?

Heri, ini aku habis belanja buat keperluan kamu sehari-hari.
Udah, aku ambil minum dulu.
okoy aku ambil minum dulu
Nggak usah repot-repot, Ter. Makasih.
Kita bakalan syuting di Bali satu bulan.
2 hari lagi kita berangkat.
Hah? Di Bali? Satu bulan?
Kok kamu malah kayak gak suka gitu sih, Ter?
Yang bener aja sebulan di Bali.
Kapan aku bisa cari Candy?
Padahal dia nggak jelas sekarang ada di mana.
Mana aku juga udah pengen banget ketemu sama dia.
Enak nggak ya kalau aku tolak?
Kok kamu gitu sih?
Kapan lagi coba kita kerja tapi serasa liburan gini?
Lagian kan gak enak kalau Naura ke produsernya.
Malahan denger-dengar.
Dia bakal minta khusus loh ke kamu.
Ya, aku pikir-pikir dulu deh.
Good news buat aku, tapi kayaknya malah bad news buat Terry.
Kapan lagi coba bisa sebulan di Bali sama Terry?
Pasti romantis banget kan?
Kenapa sih dia?

ya ya tahu
ya terima kasih
bi cepetan dong
Saya nggak mau ketemu sama dia lagi, nggak mau ngomong, dan nggak usah datang-datang lagi.
Buka, buka, Pak.
Terus katanya jangan datang-datang lagi.
Ran, Ran, aku mau ngomong sama kamu, Ran. Kamu harus jelasin kenapa, ada masalah apa? Pak, udah Pak, cepetan jalan aja, nanti saya telat. Rani, kamu jangan gitu dong, Ran. Katanya kita sahabatan baik. Kamu harus jelasin semuanya sama aku dulu. Pak, udah jalan cepetan. Maaf ya Non, kacanya saya

Ajar. Ada apa, Pak?
Si Terry, pemain baru aja udah.
Belagu pakai.

Dia ini siapa? Pak, tapi kan kita
Terry, kamu mikirin apa sih?
Udah, ganti aja yang baru.
Memang dia aja aktor yang bisa main.
Banyak kok masih.
Ayo bubar semuanya.
Udah gak jadi berduaan sama Terry di Bali.
Kalau gini caranya karir Terry juga bakalan hancur.
Kamu mau ikut ikutan anak brengsek itu?
Saya mau minta tolong ke Bapak buat maklumin Terry.
Belakangan ini dia lagi banyak masalah, Pak.
Dia nggak bermaksud kurang ajar kok ke Bapak.
Tolong maklumin dia ya, Pak.
Kan saya yang paling kenal sama dia.
Bapak tenang aja.
Saya yang akan bujuk dia.
Saya akan kasih pengertian ke dia.
Saya jamin dia pasti mau kok, Pak.
Karena saya menghargai kamu.
Makasih ya, Pak, makasih banget.
Saya jamin dia pasti mau, Pak.
Sebentar ya, Nong.
Saya pakai kandang runningnya.
Siapa yang nyuruh masuk?
Dasar anak bodoh.
Udah diusir masih balik-balik juga ke sini.
Gak tau malu ya kamu.
Rani udah gak mau ketemu lagi sama kamu.
Candy justru datang sini tuh untuk jelasin semuanya ke Rani.
Semuanya itu pasti cuma salah paham, Tante.
gak ada yang perlu dijelasin
Gak ada yang mau dengar penjelasan kamu.
Pergi kamu dari sini sekarang. Tante.
Segini biasa sama Tante.
Saya nggak mau dengerin maaf kamu.
Keluar! Sini kamu!
Tante buka, Tante.
Rani, aku mau ngomong sama kamu, Ren.
Aku bakal terus nunggu kamu di sini, Ran.
Aku gak akan pergi dari sini sampai kamu mau ketemu sama aku. Rani!